Pertanyaan dalam tes wawasan kebangsaan atau TWK dianggap janggal dan akhirnya menimbulkan kegaduhan.
Psikolog dan pakar hukum tata negara pun angkat bicara.
Tidak lulusnya 75 pegawai KPK dalam tahap tes wawasan kebangsaan menimbulkan pro dan kontra.
Hal ini semakin meruncing tatkala satu persatu pertanyaan dalam TWK mulai dibuka oleh pegawai KPK yang mengikuti tes tersebut.
TWK menjadi syarat bagi pegawai KPK untuk dapat menjadi aparatur sipil negara sesuai peraturan KPK nomor 1 tahun 2020.
Namun, pakar hukum tata negara Universitas Andalas, Ferry Amsari menyebut,
TWK tidak ada dalam perundangan KPK nomor 19 tahun 2019 sebagai rujukan baru lembaga anti rasuah ini.
Sehingga TWK tidak dapat menjadi satu-satunya alasan menggugurkan status kepegawaian di KPK.
Seorang kan.
Tidak boleh juga diberlakukan sewenang-wenang menurut Undang-Undang 30 2014 oleh tindakan dan kebijakan dari pejabat tata usaha negara, dalam hal ini pimpinan KPK.
Jadi antara konsep hukum administrasi sudah menyalahi, juga kemudian tidak adil bagi pegawai KPK karena tes berulang kali.
Dan proses tesnya juga tidak sesuai.
Dengan untuk menelaah kemampuan kapasitas apakah pegawai KPK Pancasilais atau tidak, tidak tepat seperti itu.
Pertanyaan dalam TWK pun kini menjadi persoalan tersendiri.
Berdasarkan pengakuan pegawai KPK yang mengikuti tes ini, ada pertanyaan-pertanyaan yang menyudutkan masalah privasi.
Seperti alasan belum menikah, gaya berpacaran, hingga soal pernah atau tidak menonton video porno.
Dana Masi menilai pertanyaan ini tidak relevan jika dikaitkan dengan integritas.
Apalagi sebagai syarat bagi pegawai KPK yang tugas pokok dan fungsinya adalah pemberantasan korupsi.
Dimas juga menyatakan TWK seharusnya tidak dijadikan landasan mutlak menilai kelayakan seseorang menjadi ASN.
Hasil tes wawasan kebangsaan yang ditujukan untuk petugas KPK.
Menurut saya tidak bisa dijadikan satu-satunya tolok ukur untuk mengetahui integritas.
Dan sikap seseorang.
Kenapa? Karena integritas itu tidak hanya dilihat dari tes, tapi juga harus dilihat dari rekam jejaknya.
Karena rekam jejak itu melihatkan sejauh mana komitmen seseorang terhadap nilai-nilai yang dia miliki.
Nah, selain itu dalam tes tersebut juga banyak membahas mengenai hal-hal yang sifatnya pengetahuan umum.
Yang kalau kita memang ingin membahas mengenai integritas, ya kita lebih fokus ke sikap terhadap sesuatunya.
Nah, ini yang nggak muncul di dalam tes wawasan kebangsaan.
TWK diikuti oleh 1.349 pegawai KPK yang sesungguhnya telah menjalani sejumlah tahapan tes saat awal masuk sebagai pegawai KPK.
Mereka bahkan telah menjalani 2 bulan pendidikan semi militer oleh Komando Pasukan Khusus TNI Angkatan Darat.
Yang berisi pelatihan fisik hingga pendidikan kebangsaan.
Pegawai-pegawai KPK juga telah membuktikan kemampuan mereka mengungkap kasus-kasus.
Korupsi besar yang merugikan negara dan rakyat Indonesia.
Seperti korupsi KTP elektronik hingga korupsi bantuan sosial.